Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto mengundurkan diri dari Partai Nasdem.
Yang mengusungnya dalam pemilihan wali kota pada 2018.
Salah satu alasannya karena partai pimpinan Surya Paloh tersebut.
Mengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Pria yang biasa disapa Dhani Pomanto ini juga mengatakan.
Ingin mengurus keluarga dan menyambut kelahiran cucu pertama.
Istri dan anaknya juga mundur dari pencalonan sebagai anggota DPR melalui Partai Nasdem.
Pengunduran dirinya menimbulkan berbagai dugaan.
Salah satunya kemungkinan untuk maju dalam pemilihan Gubernur Sulawesi Selatan.
Tetapi Dhani Pomanto membantah dugaan ini.
Insya Allah ada cucu, kemudian siapa yang urus.
Akhirnya setengah-setengah untuk maju. Ini alasan keluarga dulu.
Nasdem itu karena Nasdem mencalonkan Anies sebagai presiden, Pak, ya.
Tidak satu suara, Pak.
Ya, saya kira bisa juga alasan itu.
Karena ini kan.
Pilihan pribadi, tapi saya kira bukan satu-satunya alasan itu.